Halo, Fa. Lo di mana, Fa?
Kok mobil lo gak ada di rumah?
Gue udah nyampe rumah lo nih.
Lo baik-baik aja kan?
Berapa kali gue harus bilang sama lo, Boy itu bukan orang jahat.
Harusnya dia gak nyuruh temen-temennya buat ngehalangin gue nyusulin lo.
Reva sama Boy itu pas touring kelihatannya deket banget.
Aneh banget ya, padahal kan Reva itu udah tolak Boy.
Tapi mereka nggak kelihatan canggung sama sekali.
Lo tuh bisa gak sih?
Gak usah bikin gue bete.
Jangan marah-marah terus lah, tadi kan happy.
eh lo tuh jalan gini juga
Tolong jangan ngotorin tangan lo dengan mau nyelakain Mondi.
Kayaknya Boy udah berhasil ngejar Reva.
Sekarang udah aman.
Putra juga pasti gak bakal tahu ke mana Boy pergi sama Reva.
Tadi di depan gua.
Kok udah gak ada?
Dia balik ke rumah ya?
Karena ini kan jalan arah ke rumah Reva.
Yaudah deh, gue sekarang mau susulin Reva ke rumah aja.
Kayaknya kamu masih belum siap untuk cerita sama aku ya.
Sebelum aku cerita sama kamu.
Jadi jangan pernah kamu mikir kalau aku gak sayang sama kamu ya.
Aku tahu itu.
Papa sama Kak Dean mau jodohin aku sama Putra.
Ya aku gak mau karena aku gak cinta sama Putra.
Ya jelas, karena kan.
Karena kan kamu cintanya sama aku.
Ya, tapi aku bingung gimana coba cara aku nolak perjodohan itu.
Aku itu bakal durhaka sama papa.
Karena selama ini dari aku kecil.
Papa yang membesarkan aku.
Papa yang ngegedein aku.
Dan papa yang udah ngurus aku.
Dan bahagiain aku.
Bisa bahagia dengan pilihan mereka.
Dan apakah kamu
Sanggup hidup seumur hidup.
Bareng orang yang gak kamu cinta.
Kamu karena aku cintanya sama kamu.
Adalah anak yang baik.
Aku tahu itu.
Dan sedikit pun aku gak berniat untuk ajarin kamu ngelawan sama orang tua kamu.
Ini semua tentang hak.
Kamu udah dewasa dan kamu cukup pintar untuk bisa menentukan masa depan kamu.
Aku ngerti banget kondisi kamu sulit.
Kalau kamu bersedia ngasih aku izin.
Untuk ketemu sama Deyan.
Untuk ketemu sama papamu.
Aku akan buktiin ke mereka kalau aku sungguh-sungguh.
Aku gak ada niat untuk mainin kamu.
Aku akan tunjukin sama mereka.
Mereka harus tahu kalau cinta kita berdua ini kuat banget.
Gak ada yang bisa misahin.
Ya, tapi hubungan kita juga gak bakal mulus.
Kalau kita gak dapet restu dari papa sama Kak Deyan.
Terus menurut kamu harus gimana?
apakah kamu mau mencoba untuk mencoba
aku mau mencoba
aku mau mencoba
aku mau mencoba
aku mau mencoba
aku mau mencoba
Mobil Reva.
Nggak ada ya? Apa jangan-jangan
Boy malah macem-macem.
Macem sama Reva. Halo, Putra.
Halo, Fa. Lo di mana,
Kok mobil lo gak ada?
Rumah, gue udah nyampe.
Rumah lo nih.
Sama lu kan? Put, please.
Stop netting sama Boy.
Boy emang gak jahat.
Harusnya dia gak nyuruh temen-temennya buat ngehalangin gue.
Tapi kenyataannya dia.
Dia ngehalangin gue, Fa, buat nyusulin lo.
Udah gak usah, Put.
Lo mending pulang aja deh.
Gue gak tenang, Fa.
Pokoknya gini aja deh, Pak.
Gue sekarang tungguin lo di rumah ya.
Tapi gue lagi gak pengen pulang dulu, Put.
Gue pengen nenangin diri.
Ya udah kalau gitu.
Gue udah bilang sama lo gak usah.
Gue lagi pengen sendiri dulu.
Jadi tolong ya lo gak usah telepon-telepon gue.
Gue gak mau diganggu ya.